Kementerian Kesehatan membantah rumor bahwa penerima vaksin COVID-19 gratis harus menjadi peserta BPJS Kesehatan aktif.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menegaskan,
Vaksin COVID-19 gratis untuk masyarakat tanpa persyaratan apa pun.
Nadia menambahkan Kementerian Kesehatan dan lintas kementerian lembaga tengah melakukan pendalaman dan penyesuaian skema serta mekanisme vaksin.
Apabila sudah selesai akan disosialisasikan kepada pemerintah daerah dan juga masyarakat.
Sebelumnya, ramai beredar di media sosial bahwa penerima vaksin COVID-19 gratis harus menjadi peserta aktif BPJS Kesehatan.
Bahkan BPJS sempat menjadi trending topik di Twitter pada Kamis malam lalu.
Menindaklanjuti kebijakan vaksin COVID-19 gratis yang diumumkan Presiden pada tanggal 16 Desember lalu.
Dapat kami tegaskan bahwa vaksin COVID-19 gratis untuk masyarakat tanpa persyaratan apa pun.
Juga tanpa persyaratan keanggotaan dan keaktifan di BPJS Kesehatan.
Sekali lagi, vaksin gratis tanpa persyaratan apa pun.